Kita harus meyakinkan bahwa negeri ini sangat ditentukan oleh partai politik, apa pun partainya. Oke.
Harus meyakinkan bahwa negeri ini sangat ditentukan oleh partai politik, apa pun partainya, sekecil apa pun suara mereka. Oke. Sebab mereka akan berdebat di sana.
Dan itulah bagian dari check and balance.
Itulah bagian cara kita menghindari apa yang kita sebut sebagai conflict of interest.
Conflict of interest ini yang terjadi mulai dari saat mulai awal.
Sekali kita melaksanakan election ini gitu.
Jadi sekali lagi tempat untuk melakukan check and balance, mendismiss apa yang kita sebut sebagai konflik kepentingan tadi.
Itu kan sebenarnya tujuan utama dari angket ini.
Karena bagaimanapun kalau kita mau melihat ke depan,
Apa yang kita ingin ciptakan dari politik yang berintegritas yang kita sudah impi-impikan sejak mulai 22 tahun yang 10, 12 tahun yang lalu ya.
Di mana juga Mas Viva tadi sudah menjelaskan mereka sudah berupaya menjaga partainya.
Bahkan PDIP sudah punya ISO.
Kemudian mereka begitu seriusnya di partainya, di luaran dirusak.
Kemudian kita diam, enggak dong, enggak boleh.
Nah, tempatnya adalah, sekali lagi, kita hanya berharap di partai politik saat ini, apa pun partainya.
Untuk kemudian kita melihat, memberi edukasi kepada publik.
Sesuai dengan pertanyaan tadi, oh iya, Indonesia ternyata masih mempunyai marwah di dalam melaksanakan.
Memilih pemimpin negaranya sehingga nggak
Ini yang kita mau tegakkan, legitimasi dari presiden terpilih dan DPR-nya sendiri.
Dan itu yang saya pikir yang paling supreme yang harus kita capai.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.